Indonesia bagian dari diri saya.
Itulah sedikit penggalan pidato Presiden ke-44 Amerika Serikat Barack Obama.
Saat mengisi ceramah di Universitas Indonesia pada November 2010 silam.
Obama mengakui bahwa Indonesia tidak hanya menjadi negara sahabat bagi Amerika Serikat.
Tapi lebih dari itu, Indonesia memiliki tempat khusus di hatinya.
Pernah menghabiskan masa kecilnya di Indonesia.
Obama mengakui pengalamannya bersekolah dan hidup di tanah air.
Turut mempengaruhi cara pandangnya.
Terutama melihat bagaimana toleransi dan kerukunan antar masyarakat.
Yang sangat majemuk bisa terjalin dengan baik.
Kali ini Obama kembali datang bersama keluarganya ke Indonesia.
Bukan lagi sebagai pemimpin negara adikuasa.
Tapi sebagai pribadi yang ingin menikmati keindahan alam Nusantara.
Sekaligus menginspirasi banyak masyarakat Indonesia.
Usai berlibur menikmati keindahan Pulau Dewata Bali dan Yogyakarta.
Obama dijadwalkan bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Selain hendak berlibur, Obama datang ke Indonesia.
Untuk memenuhi undangan konvensi diaspora Indonesia.
Rencananya Sabtu pagi Obama akan berpidato sekitar 2 jam.
Di depan 3.000 peserta konvensi dengan tema globalisasi, pluralisme, dan toleransi.
Sesuatu yang diakuinya banyak terinspirasi dari Indonesia.
Well, I think I
presiden barack obama adalah pemimpin yang sangat berpikir
Presiden Barack Obama is a very thoughtful leader, and I think it will be.
Interesting to hear what he has to say about these things.
Especially because.
He'll be saying these things in front of a political and economic.
Elite of Indonesia. Yeah.
Pengalaman dan sudut pandangnya sebagai mantan salah satu orang terkuat.
Di dunia bisa dijadikan referensi bagi pemerintah.

Untuk menghadapi tantangan yang tidak mudah dalam persaingan global.
Apalagi ekonomi Indonesia saat ini sudah menjadi salah satu yang terbesar di dunia.

Tak berlebihan memang jika kita menganggap bahwa Obama adalah bagian dari Indonesia.
Tapi tidak ada salahnya juga jika sosok Obama bisa dijadikan inspirasi.
Tentang seseorang yang percaya bahwa masa depan yang cerah.
Adalah milik mereka yang percaya akan kekuatan.
Dari sebuah mimpi.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.